Anda masih bersama kami dalam Kompas Pagi, Saudara, bersama saya Fajri Satrio.
Sejumlah jurnalis yang tergabung dalam IJTI, PFI, dan PWI menggelar aksi teatrikal.
Menolak revisi Undang-Undang Penyiaran yang dinilai mengancam kebebasan pers.
Aksi teatrikal ini berlangsung di Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Aksi tabur bunga dilakukan sebagai simbol matinya kebebasan pers yang ada.
Para jurnalis ini meminta semua pihak terus mengawal RUU penyiaran.
Dan meminta DPR untuk mengkaji kembali draft yang ada dengan melibatkan semua pihak.
Kita melakukan theatrical art, di mana dalam aksi ini.
Aksi damai IJTI, PFI, dan PWI sendiri menolak revisi Undang-Undang Penyiaran.
Yang dinilai membungkam kebebasan pers sendiri.
Dan dalam aksi ini yang berlangsung di Simpang Gadog, Puncak, Bogor, Jawa Barat.
Kita melakukan teatrikal di mana dalam aksi tersebut.
DPR RI dalam hal ini diperankan oleh Badut.
Membelenggu kebebasan kita sebagai pers.
Dan kita menolak keras revisi Undang-Undang Penyiaran tersebut.
Penolakan juga disampaikan langsung oleh Ketua IJTI, Heri Kurniawan.
Daerah keempat IJTI Pengurus Daerah Banten.
Yang dilaksanakan di Aula Kecamatan Pondok Aren, Kota Tangerang Selatan.
Sejumlah pasal dalam revisi Undang-Undang Penyiaran.
Dinilai berpotensi mengganggu kebebasan pers.
Dalam berkarya dan menyajikan berita yang transparan kepada publik.
Dengan tegas menolak pasal-pasal dalam draft RUU Penyiaran.
Yang punya potensi untuk memberangus kemerdekaan pers.
Mengapa? Karena itu bisa sangat sangat merugikan publik.
Bila RUU tersebut kemudian disahkan, tahapannya adalah para jurnalis tidak mungkin lagi bisa bergerak leluasa.
Membuat karya-karya jurnalistik yang berkualitas, yang positif, yang bermanfaat, yang komprehensif bagi publik.
Karena mereka terancam, pekerjaannya terancam oleh regulasi tersebut.
hari ini rencananya jurnalis dari ketua ijti heri kurniawan heri kurniawan kota tangkangan selatan
Berdemo di depan gedung DPR untuk menolak revisi Undang-Undang Penyiaran.
Lebih lengkap kita sapa jurnalis Kompas TV Malaika Dayanara.
Selamat pagi Malaika, pukul berapa aksi akan digelar hari ini?
Aksi demonstrasi draft rancangan undang-undang penyiaran dikabarkan akan dimulai sejak pukul 9 pagi.
Namun memang saat ini saya belum melihat para jurnalis ataupun para demonstran.
Berkumpul di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Saya juga melihat akses menuju gedung Dewan Perwakilan Rakyat juga masih terbuka.
Dan juga belum ada akses yang ditutup ataupun dikondisikan oleh pihak kepolisian.
Jadi saat ini kendaraan beroda 2 maupun beroda 4 masih dapat melintasi di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat dengan bebas.
Mengutip dari Harian Kompas, ada beberapa pasal yang menjadi keberatan bagi para jurnalis.

Yang pertama adalah pasal 8A ayat 1 huruf Q.
Di mana pasal ini dinilai bertentangan dengan Undang-Undang Nomor 40 Tahun 99 tentang pers.
Khususnya berkaitan dengan fungsi Dewan Pers.
Karena jika rancangan undang-undang ini disahkan,
Komisi Penyiaran Indonesia memiliki wewenang untuk menyelesaikan sengketa jurnalistik.
Dan yang kedua adalah pasal 50B ayat 2 huruf C.
Di mana ketentuan pasal ini mengancam kemerdekaan pers.
Dan juga bertentangan dengan pasal 4 ayat 2 Undang-Undang Nomor 40 tahun 99.
Di mana seharusnya pers nasional tidak dikenakan penyensoran, pemberedelan ataupun pelarangan penyiaran.
Dan yang terakhir adalah pasal 50 ayat 2 huruf K.
Di mana pasal ini dinilai subjektif dan juga multitafsir.
Terlebih karena menyangkut penghinaan dan juga pencemaran nama baik.
Dan pasal ini dinilai sangat berpotensi untuk menjadi alat untuk membungkam dan juga mengkriminalisasi jurnalis dan pers di bidang penyiaran.
Ya, Maleka, bagaimana untuk rekayasa lalu lintas yang diterapkan oleh pihak kepolisian bila demo sudah berlangsung nanti?
Ya, nantinya jika memang demonstrasi sudah mulai berjalan.
Pihak kepolisian akan menutup sejumlah jalan di sekitaran gedung Dewan Perwakilan Rakyat.
Tapi memang saat ini karena para demonstran dan juga para jurnalis yang dikabarkan akan berdemo di depan gedung perwakilan rakyat belum terlihat.
Jadi sampai saat ini akses menuju dan melintasi di depan gedung Dewan Perwakilan Rakyat ini.
Belum ada yang ditutup dan juga belum ada yang dikondisikan.
Ya, dari pihak jurnalis yang akan menggelar demo pada pukul 10 pagi dan saat ini dari pihak kepolisian pun belum terlihat untuk berjaga untuk mengamankan demo.
Maleka melaporkan langsung dari depan gedung DPR RI.